Komisi Nasional Hak Asasi Manusia atau Komnas HAM mendesak adanya pemeriksaan menyeluruh.
Terkait dengan tragedi sepak bola di Stadion Kanjuruhan.
Yang menewaskan ratusan orang di Malang, Jawa Timur.
Komnas HAM juga menyebut akan menurunkan tim investigasi ke lokasi kejadian.
Dengan klaim telah mengantongi bekal fakta dan juga keterangan terkait dengan tragedi ini.
DPR juga berencana akan memanggil pihak-pihak terkait untuk mengetahui bagaimana dan siapa yang bertanggung jawab atas tragedi ini.
Apa saja kemudian temuan awalnya dan bekal apa saja yang akan digunakan Komnas HAM maupun DPR dalam melakukan investigasi lanjutan ini.
Dan untuk membahasnya lebih dalam, kita sudah bersama dengan Wakil Ketua Komnas HAM, Amiruddin Al-Rahab.
Dan juga Ketua Komisi 10 DPR RI, Saiful Huda. Selamat malam Pak Amir dan Pak Saiful, salam sehat.
Malam, Mas Bram.
Baik, selamat malam.
Tentu doanya dalam kondisi sehat begitu kedua narasumber.
Saya akan ke Pak Amir terlebih dahulu.
Pak Amir, apakah ini kemudian sudah berangkat tim investigasi yang disebutkan sebelumnya?
Dan apa sebetulnya bekal awal yang disebut sudah dikantongi begitu oleh Komnas HAM, Pak Amir?
Ya, terima kasih Mas Bram.
Pertama, tentu saya sampaikan tim Komnas sudah berada di Malang.
Sudah mulai berkomunikasi dengan beberapa pihak lah.
Tadi juga bertemu dengan teman-teman Arema.
Tapi pertama saya juga ingin menyampaikan rasa duka yang mendalam dari kami.
Karena ini tragedi yang luar biasa.
Sekaligus saya juga ingin menyampaikan peristiwa ini mesti menjadi pelajaran berharga.
Supaya nggak terulang lagi.
Baik oleh PSSI maupun oleh klub.
Klub bola, serta klub-klub supporter.
Kita mesti belajar dari peristiwa ini.
Sungguh-sungguh harus belajar dari peristiwa ini.
Jangan ini dianggap remeh.
Nah, yang kedua yang ingin saya sampaikan.
Tentu Komnas HAM beranjak ke lapangan itu.
Berkomunikasi dengan berbagai pihak.
Tentu sudah melihat situasinya.
Banyak sekali informasi yang beredar.
Itu kami cermati semua itu.
nah mudah mudahan itu sudah berhasil
Itu semua nanti dalam beberapa hari ke depan kita sudah bisa menyampaikan temuan temuan awal.
Untuk menjadi masukan juga bagi penyidik Polri nantinya.
Gitu, Bung Bram.
Baik, Pak Amir, ini kemudian kita tahu di hari ini kemudian TGPF pimpinan dari Mahfud MD sudah terbentuk.
Bagaimana nanti kemudian berjalannya?
Apakah kemudian beriringan dan parsial begitu kedua tim investigasi ini, Pak Amir?
Saya dengan Pak Mahfud sudah beberapa kali ya soal bentuk membentuk tim ini.
Bisa bersama, bisa jalan sendiri sendiri.
Tapi yang penting kan ujungnya untuk kebaikan.
Sekaligus juga untuk menegakkan hukum dan keadilan.
Dan memastikan siapa yang bertanggung jawab secara hukum.
Sehingga hukum bisa ditegakkan nanti atas terjadinya peristiwa seperti ini.
Sehingga peristiwa seperti ini tidak berlarut-larut ya.
Tidak menjadi isu yang tidak berujung.
Sekali lagi ini masalah kemanusiaan.
Perhatian kita kepada keluarga korban sesungguhnya untuk.
Pertama tentu untuk keadilan.
Yang kedua untuk kepastian hukum.
Nah, posisi Komnas di situ.
Untuk menemukan kemudian ada atau tidaknya pelanggaran hak asasi manusia begitu.
Nah, kalau begitu kemudian pertanyaan publik juga Pak Amir.
Seberapa besar, seberapa parah kemudian dugaan adanya pelanggaran terhadap perlindungan hak asasi?
Jika kita lihat dalam perspektif atau kacamata perlindungan hak asasi manusia ini, Pak Amir.
Kita nggak bisa berspekulasi seperti itu.
Yang jelas hari ini faktanya ada korban 125 orang.
Tentu kita sedih terhadap itu, ya berduka.
Nah, yang kedua, tentu kita mencari mengapa peristiwa itu bisa terjadi.
Nah, paling tidak ada tiga hal yang bisa nanti jadi perhatian kita bersama.
Di situ nanti hukumnya nanti kita pastikan yang mana.
Pertama tentu tentang yang hari ini menjadi pembicaraan semua pihak.
Mungkin ini juga nanti yang akan diinvestigasi lebih mendalam.
Yaitu dimulainya penggunaan gas air mata.
Dan mengapa itu dimulai itu ya.
Dan seperti apa situasinya sesungguhnya.
Nah, yang kedua adalah memeriksa.
Tanggung jawab dari panpel, pelaksana itu, klub, dan semua.
Pokoknya manajemen pertandingan itu nanti.
Nah, sehingga kita ketemu nanti di situ.
Ketemu nanti di situ faktor-faktor apa yang menyebabkan itu terjadi.
Di mana masalah mismanajemennya.
Yang mana yang masalah pidananya gitu.
Nah, penegakan hukum pidana inilah yang harus dijalankan secara fair.
Sehingga hak asasi manusia di situ bisa ditegakkan.
Kalau kemudian menggunakan penggunaan gas air mata sebagai titik awal begitu.
Bagaimana Anda melihat kemudian ketika kita misalkan merujuk pada aturan FIFA?
Pasal 19 ayat B yang memang melarang penggunaan senjata api.
Kemudian dan juga gas air mata di sana.
Apakah ini kemudian sudah bisa kita tebak begitu?
Apakah itu menjadi hipotesa dari Komnas HAM begitu, Pak Amir?
Ya kalau aturan FIFA itu nanti kita pelajari lah.
Mas Bram ya.
Ada peristiwa seperti ini adalah fakta lapangannya apa dulu nih, ya.
Dari fakta-fakta lapangan itulah nanti kita melihat korelasi antar satu data dengan fakta yang lain.
Korelasinya nanti dengan orang orang yang bertanggung jawab di situ.
Sehingga baru kita lihat nanti aturan yang mana yang menjadi masalah atau terlanggar dalam konteks itu gitu.
Nah, di situ nanti baru kita tentukan pemeriksaan lebih jauhnya. Gitu.
Saya akan ke Pak Saiful.
Begitu ini tadi di informasi dan paket berita juga disebutkan bahwa Komisi 10 akan segera memanggil pihak-pihak terkait seperti Kemenpora dan juga PSSI.
Apa kemudian yang akan ditanyakan dan kemudian didesak, Pak, kepada stakeholder olahraga ini?
Ya, satu, dalam waktu pendek ini kita minta kepada PT Liga.
Untuk memastikan memberikan bantuan santunan kepada para korban.
Karena yang sampai hari ini kita dapatkan belum ada deklarasi dari PT Liga untuk tanggung jawab terkait dengan korban baik yang meninggal maupun yang luka ringan dan luka berat.
Baru dari pihak pemerintah daerah, baik provinsi maupun Kabupaten Malang.
Padahal orang-orang yang meninggal ini mereka beli tiket.
Mereka artinya harus mendapatkan jaminan keselamatan dan kenyamanan ketika menonton di stadion.
Tapi yang terjadi mereka jadi korban.
Tapi hari ini kita belum mendapatkan deklarasi pengumuman dari pihak PT Liga menyangkut soal tanggung jawab mereka sebenarnya sebagai penyelenggara.
Yang mereka sudah beli tiket dan semuanya dijamin keamanannya dan keselamatannya.
Saya kira dalam jangka pendek itu Mas yang tadi sempat kita sampaikan dalam rilis pers dari Komisi 10.
Jangka pendek yang kedua yang akan kita lakukan adalah memanggil berbagai pihak, termasuk di dalamnya adalah PSSI, PT Liga, dan Panpel.
Untuk kita mintain keterangan apa yang sesungguhnya terjadi di sana.
Karena menyangkut soal gas air mata itu satu hal.
Tapi pada konteks penyelenggaraan sepak bola.
Itu adalah hal lain yang itu sesungguhnya menjadi bagian utuh.
Sebagaimana mandat dari undang-undang.
Bahwa penyelenggara wajib melaksanakan sesuai apa yang menjadi kewenangan dan haknya.
Termasuk supporter punya hak dan kewajibannya untuk mendapatkan kenyamanan dan keselamatan ketika menonton.
Nah, karena itu semoga tidak ada halang rintangan.
Sehari, 2 hari, dan 3 hari ke depan kita akan memanggil berbagai pihak.
Sebagaimana tadi dalam tayangan awal disampaikan di acara ini.
Baik, apakah termasuk kepolisian, Pak?
Mitra Komisi 3 begitu untuk kepolisian?
Ya, kita sedang melayangkan surat kepada pimpinan untuk minta izin bisa mengundang pihak Polri.
Karena kebetulan memang ini mitra Komisi 3.
Jadi ini sedang dalam proses.
Karena itu kami sedang mengatur jadwal ini mulai besok.
Mana saja pihak yang bisa kami undang.
Kebetulan kami juga dalam masa reses sebenarnya.
Mulai besok kita reses.
Artinya kita harus minta izin pada pimpinan DPR untuk memastikan dapat izin menggelar rapat kerja dan RDP dan rapat gabungan.
Pak Amir, Pak Saiful maksud saya, ketika kemudian ada dugaan pelanggaran HAM.
Bagaimana kemudian isu ini nanti juga akan menjadi salah satu desakan dari Komisi 10 begitu kepada pihak-pihak terkait stakeholder ini?
Ya, karena itu dalam rekomendasi kami, kami membayangkan tim investigasi independen ini.
Itu terdiri salah satunya keanggotaannya dari Komnas HAM.
Dan mewakili dari pihak supporter.
Tim gabungan pencari fakta yang dibikin oleh Menko Polhukam memang kurangnya dua elemen ini yang belum masuk sebenarnya.
Yaitu elemen keanggotaan dari Komnas HAM dan elemen keanggotaan dari perwakilan supporter.
Tapi prinsipnya kita apresiasi karena di dalam tim gabungan pencari fakta yang dibentuk oleh Menko Polhukam tidak memasukkan PSSI.
Dan tidak memasukkan beberapa pihak lain yang sebenarnya dalam konteks tragedi di Malang mereka menjadi bagian yang harus dievaluasi.
Sebagai bagian yang harus diusut.
Karena penyelenggaraan ini sepenuhnya adalah pihak federasi yang menunjuk PT Liga.
Baik, baik. Saya akan minta.
Karena itu saya setuju Pak Amir tadi menyampaikan ini bisa berjalan paralel.
Komnas HAM bisa merekomendasikan ketika ada temuan.

baik baik saya akan minta
Terkait dengan pelanggaran HAM-nya.
Karena di mata Komisi 10, Pak Amir, Mas Bram, tragedi ini tragedi kemanusiaan.
Tidak lagi hanya sekedar tragedi menyangkut soal bola.
Tapi sekali lagi ini sudah tragedi kemanusiaan.
Artinya pasti ada pihak-pihak yang bersalah.
Pihak-pihak yang lalai dan.
Harus ada yang tanggung jawabnya.
Baik, saya akan konfirmasi kepada

Disebutkan kemudian Pak Saiful juga berniat membuat atau Komisi 10 berniat membuat tim gabungan pencari fakta sendiri.
Yang salah satu instrumennya adalah Komnas HAM.
Apakah kemudian nanti ini akan berjalan beriringan begitu dengan tim investigasi dari Komnas HAM yang saat ini sudah berada di Malang, Pak Amir?
Begini, tim apa pun nanti yang dibentuk, tentu Komnas HAM akan mendukung itu ya.
Nah, tapi dari segi fungsi dan tugas utama Komnas sekarang sudah jalan, sudah ada di lapangan.
Nah, mungkin nanti Komnas akan berkoordinasi dengan Kemenko Polkam menyampaikan beberapa temuan.
Mungkin juga dengan Polri dalam rangka penegakan hukum pidananya, dan juga mungkin dengan Komisi 10 ya.
Nanti kita bisa sharing temuan Komnas HAM dengan Komisi 10 juga.
Karena dalam konteks ini kan begini, ada dua hal yang mesti kita tegakkan.
Pertama hukum pidananya.
Tanggung jawab pidananya itu seperti apa.
Nah, hasil dari investigasi Komnas nanti bisa menjadi masukan atau rekomendasi Komnas kepada tim penyidik.
Yang kan ini tim Mabes Polri juga sudah jalan katanya.
Bisa seperti itu.
Dan bisa juga direkomendasikan ke Komisi 10 dan Komisi 3 nanti ya untuk menindaklanjuti lebih jauh.
Hal-hal apa yang mesti ditempuh dalam konteks penegakan hukum dan asasi manusia seperti ini.
Sehingga kita betul-betul.
Tadi seperti Mas Saiful tadi sampaikan, ini tragedi kemanusiaan.
Tidak boleh lagi terulang ini.
PSSI maupun PT Liga mesti menjadikan ini pelajaran luar biasa.
Nah, kalau ada yang keliru dia mereka semua, mereka harus perbaiki.
Nah, jadi itu kita gunakan ya temuan-temuan itu nanti untuk penegakan hukum.
Sekaligus memperbaiki dunia sepak bola kita ini.
Baik, Pak Amir, ini kemudian artinya.
Akan tetap berjalan independen begitu investigasi yang dilakukan.
Yang sedang berjalan dari Komnas HAM.
Apakah kemudian hanya sharing hasil saja?
Bagaimana kemudian ketika Komisi 10 atau DPR meminta ada perwakilan.
Ada bagian dari Komnas HAM yang juga tergabung begitu dalam tim pencari fakta versi DPR tadi begitu.
Nah, itu bisa saja terjadi.
Tapi itu kan nanti saja kita bicarakan.
Saya ingin begini nih sekarang nih.
Mas Bram ya, dan Mas Evo tadi juga adalah kita fokus.
Jangan semua hal di saat yang sama gitu.
Kita fokus hari ini pada penegakan hukum dulu.
Sehingga kita periksa nih, ya.
Tanggung jawab hukumnya apa?
Apakah ada unsur pidananya di situ?
Nanti itu kewenangannya penyidik Polri.
Nah, Komnas bisa merekomendasikan hal-hal yang harus disidik.
Nah, ke DPR tentu nanti urusannya adalah bagaimana memperbaiki.
Dunia persepak bolaan kita ini.
Dan siapa saja yang mesti bertanggung jawab terhadap kondisi seperti ini.
Nah, rekomendasinya hal seperti itu.
Nah, kalau ada tim gabungan itu bagus-bagus saja.
Sekaligus saya ingin sampaikan kepada seluruh pemirsa di Indonesia adalah.
Oleh karena itu hari ini kita harus fokus pada mencari mengapa peristiwa ini terjadi.
Dan siapa yang mesti bertanggung jawab.
Dan dia akan ditindaklanjuti dalam konteks pemeriksaan.
Secara hukum nanti.
Baik, baik. Saya akan nanti menanyakan juga kepada Pak Saiful.
Tapi kita akan jeda sejenak, pemirsa.
Cnn Indonesia Newscast akan kembali usai jeda, tetaplah bersama kami.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Kita masih akan melanjutkan dialog dugaan pelanggaran HAM di tragedi Kanjuruhan.
Masih bersama kami Wakil Ketua Komnas HAM, Pak Amir.
Dan Ketua Komisi 10 DPR RI Pak Saiful.
Saya akan ke Pak Saiful begitu ketika tadi mengatakan DPR akan membentuk tim pencari fakta sendiri.
Yang juga melibatkan kemudian perwakilan masyarakat olahraga.
Dan juga supporter.
Seberapa besar dampaknya menurut Anda pelibatan dari komponen masyarakat ini begitu, Pak Saiful?
Sangat besar karena sekali lagi kita ingin melihat tragedi kemanusiaan di Malang ini secara objektif.
Dan objektifikasi itu saya kira akan bisa kita ketemukan dengan baik.
Ketika melibatkan banyak elemen yang bisa menjaga jarak untuk melihat dan menilai peristiwa meninggalnya hampir 125 orang itu.
Dan melibatkan keanggotaan dari supporter dari Komnas HAM.
Saya kira akan melengkapi berbagai perspektif yang selama ini sering kali menempatkan supporter.
Selalu menjadi kambing hitam dari berbagai peristiwa kematian.
Kita tahu sendiri hampir 12 tahun terakhir ada peristiwa hampir 78 supporter yang meninggal.
Belum ditambah yang kemarin di Malang 120.

Dan tidak ada proses pengusutan secara tuntas, tidak ada investigasi yang memastikan siapa yang harus bertanggung jawab.
Nah, karena itu melibatkan tim investigasi dari pihak supporter, termasuk dari Komnas HAM.
Saya kira akan bisa mendetailkan dan memetakan masalah sesungguhnya dari A sampai Z.
Sejak proses pembelian tiket.
Alur mereka masuk dan kemudian mereka keluar.
Dan sampai hari ini kita dapati dari sekian banyak pintu.
Yang semestinya 10 menit sebelum pertandingan selesai.
Kita mendapati fakta hanya satu pintu yang terbuka.
Padahal protapnya semestinya semua pintu harus dibuka.
Dan ini kita dapati berbagai video di mana orang yang kena gas air mata.
Tidak bisa keluar karena mohon maaf, pintunya masih tergembok.
Dan berbagai yang lain.
Dan itu hanya bisa dari perspektif supporter karena dia ada di sana.
Dan itulah pentingnya kenapa melibatkan supporter menjadi bagian dari tim investigasi independen ini.
Baik, Pak Saiful, tapi kalau kemudian kita lihat hari ini tim pencari fakta saja ini pemerintah sudah buat.
PSSI sudah buat, Komnas HAM juga sudah buat dan sudah jalan.
Ketika ada versi DPR, apa rasanya tidak terlalu banyak begitu tim-tim yang bergerak?
Apa kemudian tidak kemudian didesakan saja kepada tim yang sudah ada komponen masyarakat dan juga supporter ini begitu?
Ya, terkait dengan keberadaan tim investigasi independen yang kami dorong ini memang kami bukan membuat sendiri nih, Mas Bram.
Semangatnya kami dorongkan, walaupun tadi sudah keburu Pak Mahfud sudah mengumumkan.
Tapi setidaknya sekali lagi representasi keanggotaan yang dibikin dari tim gabungan pencari fakta yang tadi diumumkan oleh Pak Mahfud atas nama pemerintah.
Itu tinggal sedikit saja, tinggal menambahkan dua keanggotaan. Saya kira nanti kita komunikasikan dengan pihak pemerintah.
Jadi sekali lagi semangatnya kita tidak membuat tim investigasi sendiri.
Semangatnya kita mendorong pada pemerintah.
Untuk menambahkan dua keanggotaan, yaitu Komnas HAM dan pihak supporter.
Baik, melengkapi instrumen begitu ya, Pak Saiful ya?
Dan kita apresiasi karena pemerintah sudah membentuk tim pencari fakta itu.
Baik, Pak Saiful, nantinya akan seperti apa kemudian memonitoring semua tim yang sedang berjalan?
Jika kemudian Anda mengatakan DPR tidak akan membuat tim sendiri, paling tidak nanti akan ada tiga tim yang bergerak dengan.

Jika Anda katakan tadi, bagaimana kemudian DPR mencoba melihat secara besar, secara luas begitu lingkupnya.
Dan kemudian akan menjadi desakan kepada pihak terkait, yaitu Kemenpora dan juga PSSI, Pak Saiful.
Ya, kita berharap ekspektasi publik, keinginan kita untuk menjadikan momentum nyawa yang
Yang mohon maaf meninggal tidak boleh sia-sia.
Karena itu kita ingin momentum tim investigasi yang dibentuk melalui tim gabungan pencari fakta ini bisa menemukan berbagai ekspektasi.
Terkait dengan berbagai kelemahan dan kekurangan dalam penyelenggaraan.
Tentu nanti kami melalui mekanisme di DPR juga akan mengundang ketika.
Tim yang dibentuk oleh Pak Mahfud selesai tugas, kita akan undang tim gabungan ini untuk menjelaskan di DPR.
Dan ketika ada rekomendasi yang dirasa kurang, saya kira tekanan politik dari DPR bisa melengkapi.
Apa yang akan menjadi rekomendasi dari tim gabungan pencari fakta ini.
Baik, baik. Harapannya lebih lengkap dan lebih luas begitu ya perspektifnya.
Saya akan kembali ke Pak Amir.
Pak Amir, kemudian kalau kita melihat dari kacamata hak asasi, perlindungan hak asasi manusia begitu.
Tentu satu korban saja ini sudah terlalu besar, apalagi dengan jumlah ratusan yaitu 125 orang paling tidak hari ini kita dapatkan informasinya dari kepolisian.
Bagaimana ini kemudian menjadi bekal awal juga Komnas HAM melakukan investigasi, Pak Amir?
Iya, tentu saja Komnas, maka tadi saya katakan kita butuh waktu untuk mendalami ini.
Makanya Komnas datang ke Malang, ya, nanti melihat rumah sakit yang merawat, ya kan, mendatangi keluarga korban. Ya.
Bertemu dengan semua stakeholder di sana, ya, apakah supporter, apakah pengurus klub, sama polisi juga.
Kita komunikasi, kita tanyain semua.
Sehingga informasinya itu cukup untuk menyimpulkan langkah langkah yang akan kami rekomendasikan.
Kepada pihak-pihak yang memang memiliki kewenangan untuk menindaklanjuti.
Tentu juga akan kami kirim ke DPR rekomendasi itu.
Supaya apa? Supaya semua melangkah sesuai dengan fungsi dan tugasnya masing-masing gitu.
Nah, fungsi untuk pidananya kan penyidik Polri.
Komnas HAM tidak menggantikan kerja penyidik Polri itu.
Tapi kami ya mengawasi itu, penyidik itu.
Supaya apa? Supaya jalan di relnya yang lurus gitu.

Ini peristiwa sesungguhnya apa yang terjadi.
Nah, maka tadi juga saya sampaikan, ini Mas Saiful juga terima kasih tadi ya sudah menyampaikan juga.
Tim investigasi yang dibuat oleh Pak Menko itu saya pikir ya kita lihat nanti sepak terjangnya seperti apa.
Dan Komnas juga akan coba komunikasi juga dengan mereka.
Sekaligus juga kita menghargai langkah Polri yang sudah mencopot Kapolresnya.
nah ini kan kapolres bisa kita periksa nanti
Nanti, ya kan?
Apa sesungguhnya yang direncanakan untuk pengamanan ini.
Mengapa pengamanan pertandingan ini diberikan izin?
Jadi itu semua kita dalami nanti.
Nah, mungkin butuh waktu 1-2 minggu untuk bisa menyimpulkannya.
Baik, termasuk soal adanya surat ajuan pemajuan dari jam yang harusnya malam menjadi sore itu ya Pak ya?
Akan itu menjadi juga bahan.
Ya, semua informasi-informasi yang bersifat strategis seperti itu akan kita dalami.
Ya kan? Mengapa posisi
Misalnya kan ini kan baru rumor beredar nih, apa iya ada surat itu.
Saya kan belum lihat nih.
Tim saya yang di Malang juga belum menyampaikan laporan.
Mungkin karena dari pagi sampai sore nggak berhenti-berhenti.
Mungkin capek ya.
Mungkin besok mungkin ada laporan.
Kita dalami semua.
Jumlah penonton yang masuk gitu ya.
Kapasitas stadion berapa.
Sesungguhnya tiket yang dijual berapa.
Nah, itu kan juga bisa jadi bahan bahan informasi yang kita dalami gitu kan.
Baik, ini kemudian ketika Pak Amir tadi menyebutkan bahwa jangan terlalu terburu-buru.
Anda menyebutkan mungkin 2-3 minggu begitu.
Tapi kemudian saya mengutip statement dari Mahfud MD yang mengatakan harus ada penetapan tersangka paling tidak dari Polri dalam 2 atau 3 hari ke depan begitu.
Bagaimana Pak Amir melihat statement ini, Pak?
Ya kalau bukti, maka tadi saya katakan, kalau kita mau lihat dari segi tindak pidana, ini kan begini rumusan hukumnya.
Hilangnya nyawa seseorang karena kelalaian itu bisa dipidana.
Nah, pertanyaannya siapa yang lalai dalam konteks ini?
Nah, itu yang mesti dipercepat oleh kepolisian.
Nah, penyidikan untuk menentukan siapa tersangka itu kewenangannya.
nah penyidikan untuk menentukan siapa tersangka itu tuh kewenangannya berapa
Maka nanti apa pun yang kami temukan ya kami rekomendasikan ke penyidik gitu.
Yang jelas kita ingin proses penegakan hukumnya fair. Ya.
Semua orang diperlakukan sesuai haknya depan hukum.
Nah, ini kita kemukakan itu nanti.
Supaya fair jalannya gitu.
Baik, saya akan ke Pak Saiful. Pak Saiful, apakah kemudian ini bisa menjadi momentum?
Agar regulasi soal pengamanan, soal keamanan supporter yang hadir menonton langsung.
Ini juga bisa kita gerakan, kita lakukan setelah ini begitu, Pak Saiful?
Harus jadi momentum, Mas Bram. Publik sudah menunggu, ini harus jadi momentum.
Karena sekali lagi peristiwa sebelumnya tidak jadi apa-apa.
lewat begitu saja menjadi angin lalu.
Karena itu ini harus menjadi momentum, termasuk menunda dulu berbagai kompetisi.
Di Liga 1, Liga 2, Liga 3, nggak apa-apa kalau itu taruhannya.
Tapi semangatnya akan ada pembaharuan, akan ada perbaikan dalam tata kelola sepak bola.
Kita secara menyeluruh di masa-masa yang akan datang.
Itu lebih baik.
Publik yang lain menuntut supaya liga tetap jalan, tapi ini hanya menjadi sia-sia.
Korban nyawa 125 orang sekali lagi harus jadi momentum perbaikan kita dalam mengelola sepak bola kita.
Caranya apa? Caranya sekali lagi, ini harus ada yang bertanggung jawab.
Karena itu sebenarnya saya masih nunggu sampai hari ini.
Yang semestinya secara struktur, secara organisasi, siapa penyelenggaranya,
Komisioner yang harus bertanggung jawab.
Nah, sampai hari ini tidak ada yang secara gentleman secara terbuka menyatakan.
Kami bertanggung jawab atas tragedi ini. Ini tidak ada.
Nah, karena itu menjadi sangat penting kerja tim investigasi dan kerja tim gabungan pencari fakta ini.
Untuk memastikan siapa yang harus bertanggung jawab.
Kalau tidak, sekali lagi ini akan menjadi momentum yang sia-sia padahal sekali lagi ini.
Orang nyawa sudah menjadi taruhannya.
Dan nggak apa-apa, publik kita menunggu dengan sabar.
Tapi harus menjadi momentum siapa yang harus bertanggung jawab.
Dan dia harus menjadi bagian dari perbaikan masa depan olahraga dalam hal ini sepak bola kita.
Baik, rencananya akan seperti apa kemudian nanti?
Regulasi pengetatan pengamanan soal keamanan para penonton nanti akan melalui medium seperti apa kemudian?
Di Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2002 tentang keolahragaan sebenarnya sudah diatur, sudah agak detail di situ.
Tapi pada konteks ini kami mendorong supaya pemerintah mengeluarkan semacam peraturan pemerintah.
Yang memastikan perbaikan pengelolaan penyelenggaraan sepak bola.
Dan menjadi standar.
pemerintah harus membuat regulasi baru
pemerintah harus membuat regulasi baru
pemerintah harus membuat regulasi baru
Sampai hari ini kita belum menemukan SOP terkait dengan standar penyelenggaraan berbagai event dan kompetisi, Mas.
Yang dirumuskan dan diterima oleh semua stakeholder.
Sampai hari ini nggak ada.
Paling tidak dalam jangka pendek ini.
Pemerintah harus membuat regulasi baru.
Khusus menyangkut soal bagaimana penyelenggaraan kompetisi bola ini di Indonesia.
Itu saja bisa kita keluarkan.
Saya meyakini akan ada perubahan yang agak fundamental.
Dalam proses penyelenggaraan berbagai event dan kompetisi.
Kalau tidak, lewat lagi, Mas.
Paling tidak kemudian tidak bertentangan atau tumpang tindih dengan aturan FIFA begitu ya Pak ya?
Karena kalau kita tahu masalah gas air mata saja kemarin sudah menjadi.
Perdebatan dan rasanya bertentangan dengan aturan internasional begitu, Pak Saiful.
Standar ini kira-kira turunan dari standar yang sudah dibikin oleh FIFA.
Nah, ini menjadi penting.
Karena kita tidak tahu persis sebenarnya.
Apakah pihak polisi mengetahui misalnya bahwa gas air mata dilarang dalam standar FIFA dalam konteks
Terkait dengan penanganan keamanan untuk bola misalnya.
Kita tidak tahu.
Apakah pihak federasi sudah menjelaskan ini kepada pihak kepolisian?
Kita tidak tahu juga.
Nah, ketika standar itu ada.
Pemerintah mengeluarkan standar dan wajib dilaksanakan oleh federasi.
Ke depan ini, saya kira akan berbeda.
Ini Liga 1, Mas Bram.
Kita bisa bayangkan bagaimana pelaksanaan di Liga 2 dan Liga 3.
Pasti menurut saya standarnya pasti lebih di bawah.
Dari penyelenggaraan Liga 1.
Liga 1 aja kebobolan semacam ini.
Yang sama-sama melibatkan supporter yang jumlahnya hampir sama mirip gitu.
Nah, sekali lagi ini perlu ada kesepahaman bersama karena itu.
Menyangkut soal sikap politik Komisi 10 yang meminta supaya ini dihentikan dulu.
Semangatnya bukan ingin pihak yang selama ini terlibat langsung dalam kompetisi.
Baik di klub, pemain, official.
Itu lalu dibikin nganggur, bukan.
Tapi ini semangatnya kita ingin ada perbaikan secara menyeluruh baru habis itu.
Kita akan menatap pengelolaan sepak bola kita lebih baik.
Karena hari ini Mas, Liga 1, Liga 2, Liga 3 itu melibatkan hampir 100 ribu orang.
Cukup besar memang.
Tapi mau nggak mau ini bagian dari harga yang harus kita bayar dalam rangka untuk perbaikan.
Manajemen, pengelolaan event dan kompetisi sepak bola kita ke depan.
Baik, saya akan ke Pak Amir.
Pak Amir, terakhir begitu bagaimana kemudian nanti hasil investigasi yang akan dikeluarkan.
Oleh Komnas HAM ini bisa menjadi desakan untuk kemudian menjadi regulasi yang lebih aman.
Azas perlindungan hak asasi manusia begitu, Pak Amir?
Iya, saya mendukung tadi yang disampaikan Mas Saiful ya.
Saya ini penonton bola, Mas Saiful, dari tahun 80 saya nonton di Senayan ya.
Nah, kalau kita perhatikan dalam 10 tahun terakhir memang banyak sekali korban.
Dan tidak ada ujungnya.
Dengan adanya peristiwa ini.
Manajemen stadion, manajemen pertandingan, ini mesti harus mulai memperhatikan manusia.
Jangan bisnis saja.
Nah, PSSI juga harus dievaluasi nih Mas Saiful ya.
Sehingga PSSI ini juga memperhatikan supporter ini sebagai manusia gitu.
Sehingga ada juga jaminan keamanannya.
Ya, kita sama-sama tahulah bagaimana kondisi stadion-stadion di Indonesia.
Nah, saya berharap nanti Komnas HAM temuannya mudah-mudahan temuan ini nanti bisa lengkap.
Dan bisa jadi bahan bersama kita.
Sekaligus mengevaluasi dunia sepak bola kita ini.
Dalam rangka memperlakukan supporter ini atau penonton ini sebagai manusia.
Yang memang menikmati satu hiburan dalam konteks sepak bola.
Selain itu apa?
Saya selalu mengatakan bahwa kekerasan seperti ini.
Tidak bisa kita biarkan.
Ini harus ada proses penegakan hukum secara pidana.
Siapa yang paling bertanggung jawab terhadap pengadaan event sebesar ini?
Sehingga menimbulkan ratusan korban jiwa.
Ini mesti ada yang bertanggung jawab secara hukum.
Dan ini pidana.
Karena kelalaian yang telah menyebabkan hilangnya nyawa orang lain.
Nah, siapa itu?
Nah, itulah nanti yang kita dukung bersama kepolisian ya.
Supaya apa? Supaya polisi tegas dalam konteks ini.
Tentunya harapannya adalah segala investigasi yang dilakukan oleh semua pihak.
Nantinya akan membenahi sistem persepak bolaan.
Sistem olahraga yang ada di kita di Indonesia.
Karena ini tentu menjadi presiden buruk.
Kejadian titik hitam dalam sejarah olahraga kita.
Terima kasih atas waktu Anda, Wakil Ketua Komnas HAM.
Pak Amir dan juga Ketua Komisi 10 DPR RI Pak Saiful.
Telah bergabung sama kami di CNN Indonesia Newscast.
Selamat malam, salam sehat selalu Bapak-bapak.
Terima kasih, selamat malam.
Malam, Mas Bram, Pak Amir.
CNN Indonesia Newscast akan kembali dengan sejumlah informasi lainnya.
Usai jeda, tetaplah bersama kami.